Sementara itu pasca dilantik, Ignatius Jonan tidak mau banyak mengungkap langkah apa yang akan ia jalankan di Kementerian ESDM.
Sebaliknya, Archandra menanggapi bahwa ditariknya kembali dirinya untuk mengisi posisi penting di Kementerian ESDM.
Setelah diberhentikan sebagai Menteri ESDM terkait polemik dwi kewarganegaraannya adalah sebagai wujud pengabdiannya kepada negara.
Kenapa akhirnya mau lagi? Kemarin ibaratnya sudah diputuskan gitu, terus diangkat lagi sekarang. Loh ya kan.
loh ya kan saya bilang ya alhamdulillah
apa begitu pala terkelakannya
Apa begitu Pak latar belakangnya? Kami nggak tahu, tapi Bapak sudah pernah kerja di sektor energi nggak sih, Pak? Ada punya pengalaman di sektor itu atau tidak sih, Pak? Belum.
Kita akan bekerjasama dalam hal-hal merevitalisasi sektor energi di Indonesia.
Dalam hal ini kita butuh figur Pak Yonan dan saya sepenuhnya akan mendukung Pak Yonan dalam menjalankan tugas-tugas di Kementerian ESDM.
Seperti yang pernah saya ucapkan, semoga niat saya pulang diluruskan kembali, di mana pun ditempatkan.
Dan ini adalah keputusan terbaik yang diambil oleh Bapak Presiden.
Dan saya.
Siap untuk mengabdi di mana pun dan kapan pun.
Sekali lagi, semoga niat saya pulang diluruskan.
Dan inilah konsekuensi sebagai orang Indonesia yang bersedia untuk pulang dan mengabdi untuk bangsa.